Selanjutnya, pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan menguji coba penerapan tiket berbasis akun atau account based ticketing untuk tiga transportasi umum, LRT, MRT, dan Transjakarta. Penerapan sistem tiket berbasis akun yang akan dilakukan Pemprov DKI Jakarta bertujuan agar subsidi tiket yang digelontorkan di tiga mode transportasi publik milik DKI, yakni LRT, MRT, dan Transjakarta agar
Lebih tepat sasaran. Saat ini tarif subsidi yang diterapkan adalah untuk seluruh masyarakat, baik warga KTP DKI maupun
KTP DKI. Tarif Transjakarta saat ini sebesar Rp3.500 berlaku flat, LRT Jabodebek Rp5.000 berlaku flat, dan tarif MRT berkisar Rp3.000 hingga Rp14.000 tergantung jarak tempuh.
Dikutip dari Detikcom, Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta Syafrin Liputo menjelaskan bahwa penerapan tiket berbasis akun ini supaya subsidi tiket yang digelontorkan lebih tepat sasaran.
Dan bisa mendapatkan profiling seluruh penumpang angkutan umum.
Ketua Dewan Transportasi Kota Jakarta, Haris Muhamdaun, dalam program CNN Connected Rabu sore menjelaskan.
Selain menggunakan kartu, profiling pengguna Transjakarta nantinya pun tercantum dalam aplikasi Jaklingko.
Ketika di aplikasi itu ya tinggal nanti dimasukkan kebutuhan-kebutuhannya, termasuk tadi yang account based ticketing itu kan berdasarkan nih.
nah nik itu adalah
Itu adalah.
Nanti keperluannya juga selain profiling daripada masyarakat sehingga nanti subsidi itu bisa tepat sasaran, itu juga bisa dilihat dari pola pergerakan masyarakatnya.
Melalui tap kartu ataupun aplikasi, sistem akan mendeteksi perjalanan penumpang.
Jika penumpang berpindah-pindah lebih dari satu moda transportasi, akan diberlakukan tarif integrasi transportasi maksimal Rp10.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.